Minggu pagi, anak-anak dengan usia 2 sampai dengan 5 tahun terlihat asik berlomba menggunakan sepeda.
Uniknya, sepeda ini tidak memiliki pedal dan dijalankan dengan cara didorong menggunakan kedua kaki.
Sepeda ini dikenal dengan nama pushbike.
Pushbike merupakan jenis sepeda roda dua tanpa pedal, tanpa rantai, dan sistem penggerak.
Yang diperuntukkan untuk anak-anak dari usia 2 hingga 5 tahun.
Sepeda ini bertujuan untuk melatih keseimbangan anak sebelum anak memakai sepeda biasa.
Salah satu anak yang rutin bermain pushbike ialah Muhammad Aldrik Boni.
Boni sudah mulai bermain pushbike sejak usia 3 tahun.
Saat ini Boni rutin berlatih dan mengikuti berbagai turnamen pushbike.
Menurut orang tua Boni, banyak manfaat yang didapatkan sejak Boni aktif bermain pushbike.
Manfaatnya dia lebih ke, emang anaknya aktif ya.
Jadi nggak bisa diem, jadi kita buang energinya di sini.
Jadi kalau udah main sepeda dia mau makan pertama.
Yang kedua, dia lupa sama gadget.
Karena sebenarnya memang nggak pernah dikasih gadget, tapi kan karena lihat kakak-kakaknya.
Jadi lumayanlah mengurangi gadget.
Dan nggak tantrum jadinya.
Menurut pelatih sekaligus pendiri komunitas Velodrome Balance Bike Jawa Barat, Angga Nugraha.
Kehadiran Pushbike di Indonesia sudah sejak awal tahun 2010.
Sejak 3 tahun terakhir.
Pushbike baru mulai diminati masyarakat.
Tidak ada teknik khusus untuk bermain pushbike.
Anak-anak bisa menjalankan sepeda dengan berjalan, berlari, atau meluncur.
Untuk keamanan saat bermain, peserta diwajibkan memakai helm dan alat pelindung lain.
Agar terhindar dari cedera.
Selain melatih keseimbangan, banyak manfaat lain yang bisa didapatkan dengan rutin bermain pushbike.
Satunya melatih keseimbangan, terus melatih motorik kasarnya, melatih fokus.
Selain itu buat di sosialnya dia belajar bersosialisasi.
Kadang anak-anak banyak yang pemalu ya, biasa di rumah terus ketemu teman-temannya.
Setelah bersosialisasi seperti ini, berkegiatan seperti ini.
Manfaat positifnya anak tuh kan jadi punya teman gitu.
Nanya pingin main karena ada temen gitu kan.
Biasanya kan di rumah, kadang-kadang kalau di rumah main begini kan nggak ada temen.
Ya, anak-anak kurang fun lah gitu kan.
Sebenarnya manfaatnya anak-anak fun aja ini.
Di masa pandemi COVID-19, untuk mencegah penularan,
Komunitas ini membatasi jumlah peserta yang hadir di setiap latihan.
Dari sebelumnya 90 orang menjadi hanya 20 orang setiap hari.
Selain itu, seluruh peserta wajib mengikuti protokol kesehatan.
Seperti mencuci tangan sebelum dan sesudah latihan rutin.
Yang digelar setiap hari Sabtu dan Minggu.
Franky Wijaya, Kavijati, Cimahi, Jawa Barat.